Partai Demokrat terus menjajaki komunikasi politik setelah bertemu Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto Selasa malam.
Hari ini Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono kembali menggelar pertemuan dengan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Kedua partai akan menjajaki kemungkinan koalisi untuk Pilpres 2019.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono telah bertemu Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto Selasa malam.
Selanjutnya, malam ini SBY menggelar pertemuan dengan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan di kediaman pribadi SBY.
Demokrat berharap PAN akan bergabung dengan koalisi yang tengah dibangun oleh Gerindra dan Demokrat.
Demokrat menganggap pertemuan itu adalah bentuk koordinasi dari beberapa partai yang pernah ingin bersinergi dengan Demokrat untuk membangun koalisi di Pilpres 2019.
Menurut hemat kami ini adalah juga sesuai juga dengan apa yang disampaikan Pak SBY.
Bahwa akan juga melakukan koordinasi dengan partai-partai yang dulu pernah juga mempunyai inisiatif untuk membentuk suatu koalisi dan lain sebagainya.
Sehingga ini adalah merupakan tindak lanjut daripada pertemuan tadi malam tersebut.
Sementara itu, elit PAN menegaskan sikap partainya telah memutuskan untuk tidak mendukung Jokowi.
Pan juga menyambut positif peluang Demokrat bergabung ke koalisi Prabowo.
Dalam pertemuan ini, PAN dan Demokrat akan fokus membahas soal komposisi capres-cawapres dan tim pemenangan Pilpres 2019. Saya tiap hari ngitung. Kalau
Saya melihat suasana kebatinan dari masing-masing partai politik itu tidak ada yang berupaya untuk memaksakan kehendak.
Jadi seluruh partai politik yang akan berkoalisi termasuk Partai Amanat Nasional sama-sama menginginkan bahwa koalisi ini adalah merupakan koalisi lahir batin.
Koalisi Persatuan Indonesia yang mencerminkan sebuah pandangan visi yang diturunkan dalam bentuk platform dan nanti diperjuangkan dalam kampanye dan janji-janji dalam Pilpres nanti.
Enam partai politik telah sepakat mengusung Jokowi di Pilpres 2019.
Sementara partai yang tersisa sejauh ini masih sibuk menjalin komunikasi sekaligus mengatur formasi kandidat penantang Jokowi.
Demokrat, PAN, Gerindra, dan PKS.
PKS masih melancarkan lobby politik jelang Pilpres.

Ada Kang Faldo Maldini, Wasekjen PAN. Kang Faldo, terima kasih sudah datang.
Dan juga ada Prof Hikam, akademisi politik Presiden University.
Prof, terima kasih sudah datang.
Saya ke Kang Faldo dulu.
Sudah firm atau belum sebenarnya keluar dari Joko, keluar dari tadi sudah disampaikan oleh Waketum Mas Yoga.
Tidak keluar dari perjuangan petahana gitu istilahnya kata-katanya.
Jadi sekarang sebenarnya kondisinya itu masih sangat sangat dinamis.
Jadi kedatangan Pak Zulkifli Hasan ke Istana Presiden di Bogor pada 2 hari lalu.
Itu merupakan sebuah dalam kapasitas beliau sebagai ketua MPR.
Jadi beliau juga berbicara tentang sidang tahunan MPR yang akan membahas adanya usulan GBHN.
Tapi masa nggak ada pembahasan sedikit soal itu?
Ada pasti obrolan seperti itu.
Namun sebagai kapasitas ketua MPR, Pak Zul selalu mengedepankan apa yang harus dikedepankan.
Sebagai pimpinan tinggi negara.
Namun yang menjadi hal penting adalah bagaimana caranya kita memiliki bangsa ini kan panjang ya.
Dan 2019 ini adalah waktu yang kita pandang bukan hanya sekedar 5 tahunan saja.
Bagaimana bangsa kita memiliki platform sesuai yang PAN punya.
Platformnya adalah reformis, perubahan, bagaimana rakyat itu sejahtera.
Masih dengan Jokowi atau tidak jadinya?
Karena begini, terlepas dari komunikasi dengan Jokowi atau tidak.
Komunikasi itu dibangun dengan semua pihak.
Mendukung Jokowi atau tidak?
Kemarin kami bertemu dengan Cak Imin gitu kan, Pak Zul juga bertemu dengan Pak SBY malam ini.
Kejadiannya lagi berlangsung.
Nah, oleh karena itu lebih mengedepankan gagasan-gagasan yang akan dibawa oleh PAN.
Karena begini, yang paling penting itu bukan hanya tentang kita bareng siapa gitu.
Tapi bagaimana gagasan PAN, bagaimana kita pengen kerukunan itu ada, ekonomi sejahtera, bagaimana kita juga mendukung partai yang transformatif.
Oke, jadi masih belum jelas.
Masih dibangun komunikasi.
Gini, semua ketua partai itu diundang pada malamnya.
Sedangkan kami diundang paginya.
Appetizer-nya aja beda, apalagi main course-nya.
Tapi berarti statement Mas Yoga tadi tidak seperti itu ya?
Belum ada komunikasi seperti itu.
Pokoknya PAN dan PAN itu sebagai koalisi, koalisi.
bukan perbutuhan kursi menteri
bukan bagaimana kita cipta
Bukan perebutan kursi menteri, bukan bagaimana kita cuma.
bukan bagaimana kita cipta
Manut saja dan PAN telah membuktikan itu selama berada dalam koalisi.
Tapi kesepakatan mufakat bersama gitu kan, harapannya begitu ya?
Demi kemajuan bangsa.
Sekarang kami ajak Anda bergabung dengan rekan kami yang ada di kediaman.
Susilo Bambang Yudhoyono di Mega Kuningan.
Sisi, pertemuan sudah berlangsung, Bang Zul datang dengan siapa saja, Sisi?
Ya, selamat malam Putri.
Tadi sekitar pukul 20.00 waktu Indonesia Barat, Ketua Umum Partai Amanat Nasional
Zulkifli Hasan hadir ataupun menyambangi kediaman dari Ketua Umum Partai Demokrat.
Tampak ada waketum dari PAN, baik itu Viva Yoga dan juga Hanafi Rais.
Dan tentunya ada Sekjen PAN Edi Suparno yang turut mendampingi Zulkifli Hasan.
Untuk bertemu dengan Susilo Bambang Yudhoyono.
Direncanakan pertemuan ini hampir sama bentuknya dengan kemarin malam saat SBY bertemu dengan Prabowo.
Pertemuan pertama akan dilalui dengan empat mata antara Ketua Umum PAN.
Dan juga Ketua Umum dari Demokrat yaitu SBY dan juga Zulkifli Hasan.
Lalu dilanjut didampingi oleh sejumlah petinggi parpol.
Tadi kami sempat berbincang juga dengan Waketum Partai Demokrat Rena.
Dia mengatakan bahwa kemudian koalisi ini opsinya semakin terbuka sebagai penantang Jokowi.
Karena memang dia mengatakan dalam 10 bulan terakhir ada setidaknya 5 pertemuan.
Yang sudah dilakukan antara SBY dan Jokowi yang kemudian tidak dibuka ke hadapan publik.
Tapi kemudian dalam percakapan tersebut.
Ada beberapa ketidaksamaan, persamaan baik itu ideologi ataupun visi misi yang diberikan oleh Pak SBY kepada Presiden Jokowi.
Ini juga yang mengakibatkan akhirnya kemudian Demokrat ini membentuk koalisi penantang dari incumbent begitu.
Tapi kendati demikian masih dilihat lagi apa yang terjadi sebenarnya di malam hari ini.
Karena tadi dari pihak Demokrat sendiri mengatakan bahwa pertemuan ini sebenarnya menyepakati.
Dan juga menawarkan apa beberapa hal yang hendak dihendaki oleh Demokrat dan kemudian apa yang disepakati dengan PAN.
Tapi baik itu PAN ataupun Demokrat.
Mengatakan hal yang sama, masih terlalu cepat kemudian jika membicarakan nama-nama yang akan dirumuskan.
Untuk menduduki posisi capres atau cawapres dalam laga Pilpres 2019 mendatang.
Mereka sendiri masih mengatakan setidaknya ada tiga hal lah yang dibicarakan pada malam hari ini.
Platform kerja, dan kemudian yang terakhir ini ada kemudian organisasi pemenangan Pilpres.
Atau kemudian kalau bisa dilihat dari pertemuan dari Prabowo dan juga SBY kemarin malam.
Mereka mengatakan sudah membentuk ada tim kecil yang akan memfollow up.
Hasil pertemuan tersebut.
Nah, tim kecil dari Gerindra dan juga Demokrat ini kelak akan juga diberikan.
Akan juga diajak oleh PAN maksud saya, dan yang kemudian mereka sendiri akan bekerja untuk khususnya.
Merumuskan apa kemudian ide-ide atau rencana kerja ke depan.
Khususnya juga merumuskan beberapa nama yang menjadi opsi dari koalisi yang kalau dari Demokrat bilang.
Mereka mengusulkan nama koalisi dari hampir pasti dari empat partai ini disebut dengan Koalisi Kerakyatan.
Tapi kendati demikian masih dilihat lagi Putri bagaimana sebenarnya hasil pertemuan malam ini.
Karena seusai bertemu dengan empat mata,
Dan juga bertemu dengan sejumlah petinggi partai.
Akan ada joint conference baik itu dari Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan dilanjut dengan press conference hanya dari Ketua Umum Partai Demokrat.
SBY yang juga akan menjawab sejumlah pertanyaan publik saat ini mengenai arah koalisi dan juga tentunya rencana Demokrat dalam menghadapi Pilpres dan juga Pileg 2019.
Oke, Sisi, kami tunggu terus informasi terbaru dari Mega Kuningan. Terima kasih.
Sekarang saya ke Mas Panca. Mas Panca, sebenarnya kalau semalam itu memang sudah dijelaskan.
Sepertinya untuk koalisi dengan Presiden Jokowi ada halangan dan rintangan.
Tapi juga tidak secara firm Pak SBY menjelaskan bahwa oke, kami bergabung dengan Gerindra.
Jadi sebenarnya gimana nih Demokrat?
Sebetulnya kalau kita amati pernyataan Pak SB dan Pak Prabowo sudah ada kesepakatan.
Ada 5 poin, terutama mereka sepakat untuk 5 poin dan ke depan tim kecil akan merumuskan lebih detail.
Sebetulnya secara kesepakatan sudah ada, tapi memang belum menyebut siapa nama capres dan siapa nama cawapres.
Tapi Pak SBY juga menyebut bahwa Gerindra sudah confirm untuk mengusung Pak Prabowo.
Capresnya sudah pasti Prabowo gitu ya. Kemudian sekarang hanya tinggal penggodokan nama cawapres itu.
Nah, itu yang kemudian akan menjadi apa ya tawaran karena semua yang merapat ke Prabowo kan masing-masing bawa cawapres.
PAN bawa Bang Zul, kemudian Demokrat.
Kemudian PKS bawa Kang Aher gitu.
Jadi bagaimana sekarang menemukan formasi dan pastinya harus ketemu semuanya kan bareng-bareng.
Itu mungkin yang akan digodok oleh tim kecil dan juga mungkin partai partai lain untuk sepakat.
Karena Pak SBY tidak pernah menawarkan arus ini, arus itu.
Kami datang belakangan, pasti kami menghormati koalisi dalam tanda kutip antara Gerindra, PKS, PAN yang sudah lebih dulu.
Jadi mungkin itu tugas.
Koalisi untuk menentukan siapa cawapres.
Tapi kalau kita melihat survei dan segala macam, memang nama.
SBY kan orangnya sangat berbasis data.
Pasti juga melihat data bahwa yang tertinggi.
Tapi kan itu kan nanti kesepakatan koalisi.
Demokrat pasti tidak akan memaksakan untuk arus kami.
Kan bukan seperti itu.
Jadi tidak harga mati?
Tidak, semalam dibilang.
Tidak harga mati.
Bukan harga mati ya?
Kemudian kalau misalnya ada dari teman PKS yang harga mati itu, berarti memang harus menghormati.
Atau bagaimana? Masih akan ada di
Akan ada komunikasi, Mbak.
Kan nggak ada yang harga mati dalam komunikasi politik, kan pasti ada negosiasi negosiasi di situ.
Prof Ikam, kalau misalnya dilihat dari sampai semalam saya berbicara dengan teman PKS, Kang Pipin di sini juga mengatakan yang terbaik sejauh ini yang kami lihat hanya Kang Aher, kami setia, kami loyal, mesin partai kami baik.
Masih tetap kekeh dengan posisi itu.
Kalau misalnya sekarang ada teman Demokrat yang bergabung, PAN juga rencananya akan bergabung.
Masih belum jelas.
Sesolid apa sebenarnya koalisi Prabowo ini, Prof?
Ya, kalau kita melihat politik itu kan pada kenyataan ya.
Nah, kenyataan di dalam konstelasi oposisi ini harus juga berdasarkan hitung hitungan prosentase kursi di DPR.
Sehingga kalau kita bicara dengan cara begitu, kita tidak hanya bicara mengenai klaim dari salah satu partai politik.
Yang jelas partai partai yang ada di oposisi ini kalau kita hitung sekarang gampangannya ada empat lah ya.
Karena kita sudah memasukkan Demokrat.
Itu kan yang decisive betul itu adalah Demokrat dan Gerindra.
Kalau dua ini bergabung, dua aja, itu bisa masuk sebagai pendaftar.
Tapi kalau yang kedua ini PAN sama PKS bergabung misalnya.
Atau Demokrat hanya dengan PAN atau Demokrat hanya.
Justru kalau misalnya Gerindra bergabung dengan PKS sudah cukup.
Ya, sudah cukup.
Nah, oleh karena itu yang paling decisive secara angka-angka, secara faktual itu adalah Gerindra dan Demokrat.
Nah, persoalannya kan politik juga berdasarkan juga persepsi persepsi.
Nah, oleh karena itu PKS barangkali di antara empat tadi itu termasuk yang paling solid.
yang paling solid dengan selama ini dengan gerindra
Oleh sebab itu kita bisa memahami kenapa Pak SBY walaupun demikian solid secara angka-angka masih harus mengajak PAN untuk berbicara.
Mengajak mungkin nanti dengan PKS walaupun tidak langsung dengan Pak Sohibul dan Pak SBY.
Harus begitu karena kalau tidak maka klaim klaim ini nanti bisa merusak apa yang sudah terjadi.
Nah, yang bisa saya katakan sebagai pengamat.
Itu adalah yang tadi malam dikatakan bahwa ada jalan yang semakin melebar ya, menguat untuk menjadikan Demokrat dan Gerindra itu membangun koalisi.
Tapi belum final kan.
Oleh karena itu menurut saya dinamika seperti ini antara yang nyata fakta dengan opini tadi harus disatukan oleh bos bos ini, oleh para pimpinan partai politik yang empat ini.
Nah, tetapi kan kita juga melihat bahwa kubu sebelah itu kan juga masih akan mencoba untuk melakukan manuver misalnya.
Dikatakan bahwa ya sebetulnya kita masih ingin Pak SBY merapat. Walaupun Pak SBY sudah menggunakan istilah bahwa kita punya kesulitan.
Kemudian mengajak Pak Zulhas.
Jadi mereka juga faktualnya memang masih mengajak ini.
Oleh karena itu semakin intensif dalam waktu waktu yang dekat ini empat ini untuk kemudian bekerja sama dan mengerucutkan, ya saya kira ya akan sulit.
Tapi kalau enggak, ya nanti akan bagaimana?
Yang jelas kubu sebelah, artinya kubu petahana itu setidak tidaknya Mbak, Anda tidak bisa mengingkari mereka sudah punya calon presiden dan petahana.
Sementara kalau yang kubu oposisi ini tadi dikatakan sendiri oleh Mas.
Panca bahwa memang Gerindra sampai sekarang sudah mengklaim sebagai punya calon presiden dan Pak SBY juga mengakui seperti itu.
Tapi kan misalnya PKS mbak, dia masih punya 9 nih calon capres dan calon cawapres yang ditawarkan.
Ya, ini malah punya empat. Jadi semakin penting untuk segera mengerucutkan karena the time is running out.
Oke, time is running out juga mungkin sebenarnya untuk PAN.
PAN ini kalau misalnya ke Jokowi ya, kalau misalnya ke Jokowi itu kan diajak atau tidak, atau bagaimana? Atau selama ini pendekatannya digantungkan atau bagaimana sih sebenarnya?
Begini, kita juga tidak bisa menafikan bahwa memang PAN juga menerima offering-offering juga dari koalisi pemerintah saat
Karena memang sampai saat ini PAN masih diharapkan karena bagian dari koalisi untuk terus bergabung bersama koalisi.
Karena memang PAN memiliki basis massa yang kuat, memiliki ideologi yang jelas.
Memiliki platform yang jelas.
Nah, namun permasalahannya adalah apakah koalisi yang dibentuk ini memang untuk masyarakat.
Jangan sampai kita membentuk koalisi seperti yang selalu disampaikan oleh Pak Zulkifli Hasan gitu.
Hanya untuk bagi bagi kursi menteri.
Sayang sekali gitu.
Oleh karena itu PAN sangat terbuka, komunikasi kami alhamdulillah lancar dengan segala pihak.
Saya termasuk yang menemani Pak Zul ketemu Cak Imin malam itu.
Dan saya juga melihat bagaimana Pak Zul ketemu dengan Pak Erlangga, Pak Zul ketemu dengan Pak Oso.
Apalagi mereka kan.
kalau di mpk
MPR kan Pak Oso, Pak Caimin, Pak Zul ketua kelasnya, sebagiannya wakil ketua kelasnya.
Tapi kalau misalnya dari teman-teman DPP gitu, mungkin sering ngobrol.
Soulnya lebih ke mana? Ke Jokowi atau ke Prabowo?
Kalau begini, kalau di PAN internal sendiri, kami selalu mengusung bahwa capres dari PAN itu adalah Pak Zulkifli Hasan.
Karena sesuai dengan hasil rakernas.
Namun karena tidak bisa mengusung sendiri.
Nah, oleh karena itu kami lebih berpegang kepada yang mana yang bisa sepakat sama platform kami.
Jadi yang paling dekat dengan visi dan misi PAN gitu ya.
Dan yang lebih penting adalah bagaimana dalam konstelasi yang sangat cair seperti ini kita bisa menyampaikan.
Bahwa kami akan mengusulkan platform seperti ini dan kami bisa bekerja keras lebih baik sehingga kami bisa berkontribusi lebih banyak untuk bangsa ini.
Apa yang malam ini ditawarkan Bang Zul ke Demokrat?
Pasti malam ini kita akan berbicara tentang bagaimana membangun bangsa ini lebih baik.
Ya tentu pasti ada orang.
Pasti ada pembicaraan tentang nama-nama atau sebagainya.
Tapi sekali lagi bagi kami ini masih sangat cair.
Pan masih.
Masih belum bisa ini.
Demokrat melihat ini masih sangat cair atau sudah?
Saya pikir sudah agak mengerucut ya.
Sudah semakin solid ya.
Begitu PKB memutuskan mendukung Jokowi, poros ketiga itu sudah.
sudah bubar ya
Sudah tidak mungkin dibentuk karena.
Kalau katakanlah Gerindra dengan Demokrat menyatakan bergabung koalisi.
Atau sebaliknya, PKS dengan Gerindra menyatakan koalisi.
Demokrat dengan PAN kan tidak bisa.
Jadi otomatis tinggal dua hadap-hadapan.
Jadi sudah tidak cair lagi.
Sebetulnya sudah makin mengerucut.
Bahwa nanti di menit-menit terakhir terjadi kejutan-kejutan bisa saja.
Tapi dia tidak akan merubah yang dua yang nyata.
Bisa juga Prof.
Tapi udah last minute saya pikir ya.
Karena di menit-menit terakhir.
Karena kita lihat di sebelah kan juga belum secure soal siapa cawapres mereka.
Hanya disimpan saja ya?
Masih minta saya lihat gitu loh.
Golkar masih minta yang.
Cak Imin juga masih ngotot.
Mereka juga belum aman.
Nanti setelah jeda saya mau ke Mas Panca juga.
Dari koalisi Prabowo sampai semalam dan juga yang selama ini beredar.
Yang paling terlihat kekeh itu adalah PKS.
PKS merasa punya posisi tawar tinggi.
Punya merasa mesin partai yang solid.
Dan sekarang bagaimana pendekatannya ini dari Demokrat?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih bersama Mas Panca dari Demokrat.
Kemudian Kang Faldo dari PAN dan juga Prof Hikam.
Kita masih membahas soal.
Geliat koalisi kubu Prabowo.
Hari ini seperti diketahui Zulkifli Hasan, Ketua Umum PAN,
Saat ini sedang melakukan pertemuan empat mata dengan Susilo Bambang Yudhoyono, Ketua Umum Demokrat.
Kalau misalnya kemarin kita membahas, saya berbincang dengan teman PKS.
Mereka tetap kekeh karena mereka merasa punya modal.
Nah, bagaimanapun kan.
Demokrat di sini juga tentu punya hitung-hitungan bahwa tidak mungkin melepas PKS yang mesin partainya sangat begitu kuat dan terbukti pada pilkada.
Bagaimana ini melakukan pendekatan-pendekatan yang bisa diterima oleh teman PKS?
Saya pikir apa yang dilakukan PKS normal, wajar ya.
Karena mereka sudah bersama sama dengan Gerindra cukup panjang di dua.
Di sejumlah pilkada mereka bersama sama.
Kemudian mereka juga menang di DKI.
Saya pikir sikap politik yang wajar.
Tapi seperti semalam disampaikan oleh Pak Prabowo.
Bahwa Pak Prabowo intens sekali berkomunikasi dengan pimpinan pimpinan PKS dan PAN.
Sebelum dia datang ke Pak SBY pun.
Dia juga pamit sama ketua-ketua partai itu bahwa dia mau ketemu Pak SBY.
Dan mereka ketua PAN Silakan gitu kan. Welcome ya, nggak apa-apa ya.
Dan saya pikir nanti dalam perjalanan pasti ada komunikasi komunikasi politik yang mungkin tidak merugikan satu sama lain.
Akankah bertemu dengan PKS, Pak SBY?
Saya dengar mungkin minggu ini juga dengan Pak Sohibul mungkin.
Tapi saya belum dapat update hari apa pertemuan mereka.
Kira-kira apa yang akan dinegosiasikan?
Atau apa yang akan?
Saya tahu jawabannya pasti kami menyamakan visi dan misi.
Tapi kan bagaimanapun kan tetap harus ada.
Harus ada yang dijual, kemudian harus ada yang membeli jualan itu kan.
Itu kasarnya kan begitu.
Yang awal pasti memang menyamakan platform dulu.
Seperti yang dilakukan dengan Gerindra.
Kalau sepakat ini loh yang akan kita bawa ke depan.
Ini akan menjadi tawaran kita untuk rakyat Indonesia.
Nah, mungkin setelah itu mungkin.
Cawapresnya itu akan dilakukan.
Dan mungkin nanti di tim kecil itu seperti disebutkan kemarin.
PAN, PKS juga akan ada untuk membahas hal hal seperti itu.
Karena seperti yang saya bilang tadi dan juga berdasarkan statement Pak SBY kemarin.
Bahwa Demokrat untuk posisi cawapres bukan harga mati.
Jadi masih ada ruang untuk negosiasi.
Oke, masih ada ruang untuk negosiasi.
Prof Ikam, ada kans untuk saling mengunci nggak sih?
Karena yang di kubu Prabowo ini semuanya kuat-kuat.
Kemudian punya basis dan punya keunggulan masing masing yang bisa dijual tentu saja.
Jadi semua pasti akan berjuang masing-masing karena ingin mendapatkan efek.
Cocktail effect yang bisa menyelamatkan mereka 2019.
Saya pikir kalau kemungkinan selalu ada menguji.
Tapi tadi loh Mbak, kita berangkat pada apa namanya realita.
Bagaimana misalnya PKS mau mengunci Gerindra dan.
Demokrat akan sangat sulit.
Jadi bagaimanapun politik.
Karena Demokrat di situ ada efek Pak SBY di situ tentu saja.
Bukan hanya itu, tapi jumlah kursi tadi itu.
Jadi harus ada kompromi-kompromi.
Nah, kalau menurut saya memang betul semua saya percayalah secara normatif.
Menyamakan misi dan visi misi itu akan terjadi.
Apa yang mau Anda kasihkan ya.
Misalnya kalau Gerindra itu, kalau saya memang sudah mungkin bisa bicara tentang harga mati soal capresnya harus Pak Prabowo.
Even Pak SBY tadi malam pun mengakui itu.
Nah, oleh karena itu the beef ini adalah soal cawapres, mbak.
Nah, sekarang cawapres siapa yang mau yang paling kuat?
Apakah PKS atau apa namanya Demokrat atau dari PAN.
Menurut saya kayaknya hanya dari PKS dan dari Demokrat ini.
Yang apa tawar.
Enggak, kenapa? Kenapa?
Karena begini, kalau dari PAN itu kan kekuatan real tadi itu ya tidak sekuat apa namanya Demokrat.
Dan kalau dengan PKS juga itu saya kira dari segi bagaimana tanggapan dari masyarakat sipil dan pendukung pendukungnya itu.
Mungkin PAN masih bisa memberikan opsi yang lain selain cawapres.
Itu ini prediksi pengamat politik ya, dalam rundingan antara empat itu mungkin PAN tidak menjadi yang paling ngotot.
Persoalannya adalah kalau PKS terlalu ngotot bisa jadi malah yang dapat malah PAN.
Jadi sekarang ini empat partai ini memang harus betul-betul menghitung kekuatan real dan bagaimana opini dari publik.
Karena time is running out dan you need the beef. Ya, apa yang harus diberikan secara real.
Kami memang sebenarnya tidak perlu ngotot.
Tapi yang lebih penting adalah bagaimana caranya bagi kami koalisi yang menjadi tempat kami berlabuh adalah di mana kami bisa berkontribusi lebih banyak.
Salah satunya jadi cawapres.
Kalau yang sekarang kontribusinya belum banyak.
Ya tentu saja.
Dengan Jokowi masih kurang?
Oh, tentu kita selalu memberikan arahan bagaimana bangsa ini terus berjalan.
Kita selalu mengkritik, kita beda sikap dan kita berani.
Ya, PAN itu berani dalam bersikap dan begitulah seharusnya berkoalisi.
Nah, oleh karena itu bagi kami adalah yang jauh lebih penting jika seandainya kita menyatakan bahwa PAN berposisinya paling lemah, justru kami melihat sebaliknya.
Karena yang di depan yang bagi kami adalah platformnya.
Oke, kami mengusung Pak Zulkifli Hasan.
Jika Anda sepakat, kami punya orangnya namanya Zulkifli Hasan.
Ketua umum kami.
Dan jangan lupa bahwa PAN juga belum menentukan sikap.
Kami akan menentukan sikap di Rakernas.
Nah, dengan kondisi
Itu akhir Juli ya?
Insya Allah akan dikabarkan dalam waktu dekat.
Oleh karena itu, Pak.
Tergantung pertemuan malam ini kayaknya.
Pan sekali lagi.
Pan sekali lagi kami akan berlabuh di tempat di mana kami bisa memberikan kontribusi paling banyak.
Tapi kekuatannya PAN kalau misalnya Kang Faldo, saya ingin lihat dari sisi Kang Faldo nih.
Kekuatan PAN yang selama ini yang mungkin dilihat tidak ada di Demokrat, tidak ada di PKS, tidak ada di Gerindra, yang bisa menjadi posisi tawar.
Zulkifli Hasan adalah pemersatu.
Dia adalah orang yang bisa berbicara dengan semua pihak.
Dia tidak bermasalah dengan Pak Jokowi.
Dia tidak bermasalah dengan Pak Prabowo.
Dia juga tidak bermasalah dengan Pak SBY.
Dia tidak punya masalah dengan siapa pun.
Dan dia merupakan tokoh yang bisa merekatkan orang-orang yang mungkin berselisih.
Dan itu bisa menjadi kekuatan.
Pilkada terakhir kemarin jangan lupa PAN itu menang 10 provinsi.
Kami membuktikan bahwa kader kami bekerja bareng bareng sama Nasdem yang posisinya juga tertinggi.
Oleh karena itu dengan dinamika yang berubah seperti ini.
Menurut saya masih ada ruang.
di mana kita masih bisa berdiri ke luar

Tapi jangan lupa sekali lagi untuk masyarakat.
Jangan sampai bagi-bagi posisi Menko siapa, menteri siapa.
karena pak zulkifli hasan sangat tidak suka sekali dengan hal itu
Kang Faldo, sebenarnya PAN sudah pernah ngobrol dengan PKS nggak sih soal soal ini?
Oh, tentu ya.
Pak Zul adalah.
Tapi tetap posisi PKS untuk cawapres.
Nur Wahid adalah orang yang juga berada di wakil ketua umum MPR.
Jadi sering biasa ya.
Komunikasi selalu dibuka.
dengan posisi pak zulkifli hasan yang dengan seperti ini
Kami berharap bahwa bangsa ini ke depannya lebih rukun.
Tidak ada konflik.
Dan kita bisa menciptakan bangsa yang memang serius untuk cita-cita bersama.
Oke, PAN pemersatu.
Kemudian AHY survei tertinggi selama ini.
Kemudian juga dia sosok yang disukai milenial.
Dia punya pendidikan yang bagus.
Kemudian juga dia relatif tidak punya masa lalu yang bisa diserang.
Katakan kasus apa pun misalnya.
Kemudian juga dia sejauh ini secara survei memang lebih tinggi.
Memang di posisi cawapres dia termasuk tiga besar paling tidak selalu di setiap survei.
Kemudian yang paling penting, Mbak Putri.
Saya lihat antara Demokrat, PAN, dan PKS ini kan sudah pernah bekerja sama.
Dalam pemerintahan Pak SBY.
Kemudian dalam pemilu dua kali pemilu langsung pertama dan kedua.
Juga kami kan bersama.
Jadi kalau nanti di 2019 kami bersama lagi ditambah Gerindra.
Saya pikir ini akan jadi kekuatan yang cukup kuat untuk bisa mengalahkan petahana.
Tergantung siapa cawapresnya ya.
Sangat berpengaruh, sangat berpengaruh.
Karena posisi cawapres juga bisa mengangkat elektabilitas capresnya sendiri.
Itu yang harus dipertimbangkan oleh koalisi ini.
Tapi secara koalisi Demokrat, PAN dan PKS ini kan bukan asing.
Sudah pernah bersama-sama 10 tahun.
Tapi sebenarnya menarik juga karena bagaimanapun kan Pak Jokowi juga pasti sudah memiliki hitung hitungan yang dimiliki PAN.
Juga sudah sering tektok dengan Bang Zul gitu kan.
Sebenarnya apakah sudah ada memang sinyal kemudian yang memastikan Jokowi memang firm menginginkan PAN dan benar-benar diminta gitu?
Ya, karena yang
Ada atau tidak?
Yang perlu jadi catatan ini bukan tentang mengalahkan Pak Jokowi saja.
Tapi kita ingin membangun pemerintahan yang kuat.
Dan jangan lupa besok itu barengan.
Sehingga ini akan sangat berbeda sekali hitung hitungannya dengan yang kemarin.
Nah, oleh karena itu Pak Jokowi bagi kami adalah jika memang dia bisa nerima platform kami, ayo kita jalan bareng.
Tapi jika tidak, kita juga siap untuk mencari partner yang siap untuk menerima kami punya gagasan.
Tapi selama ini sudah ada yang jelas belum dari Pak Jokowi bahwa ayo sudah sini aja gitu misalnya?
Ya, seperti yang saya sampaikan tadi.
Bahwa memang ada offering dari pihak istana yang surveinya sangat tinggi, masih tidak terlalu percaya diri kami lihat seperti sekarang.
Jadi oleh karena itu kami dari PAN tentu dengan dinamika yang seperti sekarang tidak ingin terjebak ya.
Ya, bahwa kasihan masyarakat kalau seandainya kita malah sibuk bongkar pasang A, B, C, D gitu.
Jangan, itu terlalu kecil bagi kami.
Oke, artinya masih belum ada.
Kembali ke tesis saya di awal bahwa ini masih sangat cair.
masih belum ya
Masih sangat cair.
Oke, kita sekarang jeda dulu.
nanti setelah jedanya kita bahas kira kira apa itu
Bahas kira-kira apa yang akan terjadi malam ini setelah PAN dan Demokrat bertemu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Prof Hikam, ayo sekarang kita bicara data deh.
Memang semuanya memang menginginkan posisi cawapres tentu saja.
Tapi kalau data kan kembali AHY.
Sekarang bagaimana memastikan.
Untuk koalisi Prabowo nih ya, mungkin supaya nggak jadi goyang ini yang sudah terbentuk dengan begitu baik.
Kemudian apalagi hubungan Gerindra dan PKS juga sudah begitu baik.
Ya tentu yang paling ideal adalah pertemuan dari empat pimpinan ini.
Apakah sekarang masih bilateral, artinya dari partai satu dengan partai yang kedua.
Kemudian tapi nanti akan terjadi keempat empatnya jadi satu.
Harus sesegera mungkin ya.
Dan di situ itu nanti idealnya sudah ada pembicaraan yang paling mengerucut siapa cawapresnya.
Nanti kata kata harga mati dan tidak harga mati itu harus sudah selesai di situ.
Nah, hitung hitungan data keras tadi itu kita sekarang ini baru, atau saya paling tidak bisa menyampaikan bahwa yang dari Demokrat ini yang terkuat.
Tapi kan.
Politik kan dinamis juga.
Siapa tahu bahwa Demokrat kemudian legowo dan lain sebagainya.
Kita juga tidak boleh meremehkan kuatnya jalinan Gerindra dengan PKS, Pak.
Ya kan, sampai selama 4 tahun loh mereka bekerja.
Kuatnya hubungan PAN dengan Gerindra juga nggak bisa didismis begitu saja.
Walaupun PAN juga mempunyai hubungan dengan petahana misalnya sebagai anggota kabinet dan lain-lain.
Oleh sebab itu idealnya begitu.
Nah, kalau tidak, maka politik pada akhirnya kalau waktu sudah semakin mepet kan harus memutuskan.
Nah, itulah yang saya sebut tadi bahwa at the end of the day kalau kita bicara kekuatan ya cuma Gerindra dan.
Demokrat nanti akan menentukan kamu pada ikut saya atau tidak.
Ya memang PAN sekarang secara normatif ideal bicara kita berani berkata tidak dan lain.
Tapi politik ini kan realitas.
Jadi kalau sudah yang dua tadi memutuskan karena sudah bertemu berkali-kali pada waktu sudah mepet.
Ya tentu PAN pada akhirnya juga harus mau untuk kemudian ya berbagi kan begitu.
Nah, oleh karena itu saya kira malam ini sangat menentukan.
Dan saya prediksi tidak akan jauh dari yang dilakukan antara Pak SBY dengan Pak Prabowo.
Ya jelas itu akan menjadi taruhan dari PAN kan ya.
Tetapi yang saya maksud adalah secara visi dan misi akan klop.
Tetapi tentu juga belum bisa menentukan siapa yang akan menjadi cawapresnya malam ini.
Jadi masih diperlukan, tapi harus waktunya harus cepat.
Dengan Pak SBY dengan PKS.
Habis itu baru keempat empatnya bertemu dan menentukan.
Dan di situlah akan bisa ditentukan betul siapa yang jadi cawapres.
Untuk malam ini kita bicara, tampaknya dari hitungan hitungan yang keras tadi itu.
Ya AHY memang paling kuat.
Tapi kita belum tahu, bisa saja kan.
Kemudian ada usulan dari luar sama sekali, misalnya gubernur DKI.
Kan bisa saja dia masuk untuk mencari kompromi kan begitu.
Karena Anies ini juga mempunyai daya tarik yang cukup baik.
Di masyarakat dan di apa namanya para pendukung partai partai yang empat.
Ini kan.

mungkin saja pak bawomikir
Sekalian ambil dari luar.
biar bisa diterima semuanya
Istilah bukan harga mati itu juga harus diterjemahkan.
Ditafsirkan secara lebih fleksibel ya.
Bukan hanya antara empat itu.
Tapi juga ada yang misalnya dari luar.

karena kita nggak tahu

pemilunya serentak mbak
Kita nggak tahu.
jadi itu yang kita lihat
Tapi faktor yang tadi dibahas oleh Paldo.
Pemilunya serentak, Mbak.
Jadi partai mungkin akan tetap berusaha untuk.
Dan itu yang selalu akan digunakan oleh Gerindra.
Karena Gerindra itu sangat memerlukan figur dari.
Makanya lebih dulu sudah memutuskan seperti itu.
Karena keunggulan posisi cawapres nanti tentu akan memastikan.
Dan saya sih berharap Pak Faldo atau Mas Faldo atau Kang Faldo juga karena dia berada.
Dalam elit PAN ya.
Putuskan dengan cepat.
Nggak usah terlalu melirik-lirik.
kang tapi sebenarnya
dari sana dari sini
Sebenarnya PAN itu menunggu atau tidak?
Oke, sekarang bertemu dengan, hari ini bertemu dengan Demokrat.
Mungkin Demokrat masih akan bertemu dengan PKS.
Mungkin kemudian nanti ada pertemuan Gerindra dan PKS.
Mungkin ada pertemuan yang lain.
pan dengan yang lain juga
Ya, dan lain. Nah,
Nah, itu PAN statusnya menunggu atau
Atau kalau misalnya malam ini sudah nggak jelas, udahlah selesai kita.
Yang jelas koalisi itu tidak akan putus malam ini.
Dan kita memang masih ada waktu untuk berdiskusi.
Nah, oleh karena itu yang penting kami dari PAN ketika bertemu kita sangat siap.
Bahkan kita membuka komunikasi dengan segala pihak yang kita bawa itu gagasan.
Dan oleh karena itu kita melihat yang justru lebih agak khawatir adalah koalisi pemerintahan sekarang gitu.
Karena dia butuh pemerintahan yang sangat kuat untuk menjamin bahwa semua cita-citanya tercapai.
Dan ketika PAN keluar juga.
Oh, tentu akan berpengaruh gitu.
Karena kita juga memiliki beberapa gagasan yang selalu dilakukan.
Kita juga punya massa.
Kita juga berkoordinasi dengan baik dengan partai politik yang lain.
Maka oleh karena itu, bagi kami yang paling penting di titik inilah partai politik yang bisa berkomunikasi dengan siapa pun.
Menunggu atau tidak sebenarnya, Van?
Pan selalu beraktif untuk menjalin komunikasi.
Oh, enggak juga.
Oh enggak juga, oke.
Karena ibarat kita main bola ya.
Sampai menit ke 95 itu masih ada kemungkinan untuk jadi juara.
Dan ini gini loh, kita nggak memandang ini jadi sesuatu yang ayo dong buru-buru gitu.
No gitu. Ini 5 tahun ke depan, bangsa ke depan.
Masih ada kemungkinan menjadi juara.
Iya, kembali lagi.
Masih ada kemungkinan bisa terpilih menjadi cawapres?
Bahkan capres loh kalau kita pengennya.
Capres. Masih pengen jadi capres?
Iya, kita ngusungnya itu kok.
Untuk gabung ke Prabowo?
Kalau pengen kan boleh-boleh.
Kan pengen pertanyaan.
Kalau disetujui atau tidak kan itu komunikasi.
Bisa diskusi lagi.
Wajar juga PAN minta karena hasil rekornas mereka, mereka mengusung capres kan gitu.
Tapi tetap saja faktor waktu harus diperhatikan.
Dan itu juga kalau kita menggunakan normativismenya Kang Aldo tadi, itu juga penting, Mbak.
Karena bagaimana kalau partai partai ini tidak segera membuat semacam platform politik untuk rakyat.
Tapi sibuk dengan soal capres dan soal cawapres.
Kalau dengan petahana beda, memang mereka juga bisa dipertanyakan apa platformnya.
Tapi yang jelas mereka tinggal melanjutkan apa yang sudah dilaksanakan dan memperbaiki, menawarkan.
Tapi kalau oposisi ini, ya kan, kita masih sampai mau deadline atau mau masuk ke pendaftaran masih belum, rakyat belum tahu platform politiknya.
Kemarin, pertemuan kemarin, setelah pertemuan Pak SBY kan bukan siapa capres siapa cawapres yang dia umumkan.
Tapi apa kesepakatan kami berdua ke depan, 5 tahun ke depan Indonesia akan seperti ini.
Itu baru dari Demokrat kan begitu.
Tetapi kan kita masih lihat PAN bagaimana. Mungkin beberapa menit lagi.
PKS juga akan gitu.
Jadi memang bagus yang diusulkan oleh Pak Prabowo dan disetujui untuk sementara waktu oleh Gerindra sebagai platform tadi.
Tapi bukan itu.
Nanti platform itu harus lebih jelas dari itu.
Karena kalau yang lima itu masih sangat makro, masih sangat umum.
Pasti akan ada detail nanti akan di.
Oleh sebab itu, waktu itu penting sekali, Mbak.
Tapi bagi masih kami sampai tanggal 10.
Bisa jadi ada banyak kejadian-kejadian kecil yang akan terjadi.
yang menjelang tanggal sepuluh
Akan mengganggu dan merubah lagi gitu loh.
Konstelasi bisa terjadi.
Banyak sekali kejadian Saya pikir.
bisa terjadi bisa terjadi
bisa terjadi bisa terjadi
bisa terjadi bisa terjadi
Nanti tanggal 9 malam itu akan.
Pak SB ini kan pengalaman, Mbak.
Dua kali maju dan dua kali menang.
Dia pernah bercerita ke kami bahwa semuanya itu nanti di last minute akan menentukan.
Jadi masih bisa berubah? Bisa.
Tiba-tiba tanggal 9 malam utusan Golkar datang ke Pak SBY atau ke Gerindra.
Bisa saja seperti itu.
Atau di menit terakhir PAN tiba-tiba kami ke Pak Jokowi.
Itu bisa terjadi.
Apalagi masih ada pengujian pasal di MK.
Ya, itu akan mengubah semuanya.
Kalau memang situasinya sebegini semakin menyedihkan politik kita ini.
Karena semuanya akan ditentukan oleh untuk last minute.
Sementara kalau kita menggunakan kerangka berpikir Kang Aldo.
Berpikir untuk rakyat itu tidak mungkin bisa ditentukan secara.
Prof Ikam memang menyedihkan menurut saya karena faktor ada pembatasan presidensial threshold.
Sementara pemilunya serentak.
Kalau dulu.
Jangan dipakai untuk alasan.
Itu sudah jelas, sudah nggak bisa berubah lagi walaupun sekarang ada pengajuan.
Dari situ sebetulnya kerancuan pemilu kita ini.
Tetapi faktanya adalah.
Rakyat kemudian menjadi tidak bisa melihat apa sebetulnya yang dikehendaki.
Tapi kan memang batas waktunya masih sampai tanggal 10.
Oh iya, kalau secara teknikal.
Iya, batas waktu iya. Mungkin.
Sebetulnya media nggak sabar saja.
Gini Prof, mungkin jangan media.
Media malah mencoba menanyakan.
Jadi mungkin memang belum ketemu apa yang sama-sama dicita-citakan Demokrat.
PAN, Gerindra, dan kita memang masih butuh waktu untuk komunikasi gitu.
Tapi kita tidak akan sedikit pun membuat masyarakat.
Akan tercederai lah dengan proses ini.
Amin kalau bisa begitu.
Sebetulnya nggak ada masalah.
Sebetulnya karena memang secara proses prosedur memang baru tanggal 10.
Tapi kan semua rakyat pengen tahu segera.
Iya, sama juga sih.
Memang betul petahana sampai hari ini belum mengumumkan cawapres.
Tapi publik ini lebih tenang melihat petahana karena ada yang dikantongi.
Tetapi kalau yang oposisi ini orang masih belum tahu.
Not even capresnya.
Nah kan, akhirnya kan begitu kan.
Jawabnya selalu nanti tanggal 10 last minute.
Itulah yang menjadi pertanyaan saya.
Harusnya udah pede umumkan nih kok. Pas.
Tapi sebenarnya menarik juga kalau misalnya melihat pergerakan.
Bagaimanapun kalau misalnya PKS terutama yang sampai sejauh ini masih kekeh.
Kemudian jika diumumkan last minute memang para petinggi elit-elit sudah pada tahu.
Jangan sampai yang bisa menerima hal-hal seperti ini hanya elit-elit.
Tapi yang di bawah yang sekarang justru membutuhkan kejelasan.
Sesegera mungkin gitu loh Mas Panca.
Maksud Prof Ikam itu?
Iya, pasti. Sama juga dengan kami.
Di kami juga.
Demokrat pasti segera ingin tahu ini Mas AHY masuk apa enggak gitu kan.
Kita koalisinya sama siapa, cepet dong, itu kan wajar saja.
Nah, Demokrat juga membuka opsi.
Kemarin kita memerintahkan untuk melakukan rakorda di 34 DPD.
Mereka, ayo mau ke mana kalian? Ditanya mereka.
Sudah ada hasil yang kemudian ke Prabowo kan?
Sebagian besar ke Prabowo, tapi ada juga yang memilih keinginan untuk bergabung dengan Jokowi.
Seperti Jawa Timur, Nusa Tenggara Timur, Papua Barat.
Itu pengennya dengan Jokowi.
Nah, itu kan juga dinamika di internal partai kan.
Tapi juga bisa juga apa namanya, udah ketahuan arah koalisi ke mana, ayo dong wapresnya segera.
Jadi dinamika internal partai seperti itu menurut saya normal normal saja.
Bagaimana dengan PAN memastikan kader di bawah kemudian nggak bingung antara sebenarnya ke mana ya?
Ke Jokowi atau ke Prabowo itu?
Ya, tentu kami dari Partai Amanat Nasional selalu berpikir bahwa semuanya dikomunikasikan dengan baik kepada kader dan juga masyarakat, ormas yang terkait sama PAN juga.
Dan ini merupakan sebenarnya ini adalah hal yang seluruh kader internal PAN juga paham.
Bahwa dengan kondisi seperti sekarang, posisi kita seperti sekarang, dengan dinamika seperti sekarang, tentu kita perlu sedikit bersabar.
Bagaimana kita menantikan waktu-waktu terbaik untuk mengumumkan kita akan ke mana.
Mudah mudahan ketua umum kita termasuk tempat di mana kita bisa berkontribusi lebih banyak.
Dan mudah-mudahan ini tidak akan mencederai semangat perpolitikan kita.
Oke, baik. Terima kasih. Semua kuncinya malam hari ini kita lihat.
Belum ya, belum ya.
Ada beberapa hari yang banyak kejadian kecil bisa sangat berpengaruh.
Oke, berarti PAN juga masih belum akan menentukan hari ini ya?
Kami akan menentukan di mana kami bisa berkontribusi lebih banyak.
Kalau prediksi saya PAN juga akan setuju secara umum.
Seperti Gerindra setuju secara umum lima.
Poin. 5 poin yang dibahas dengan.
Yang belum adalah apakah beefnya itu aja.
Kita dapat main course dari dua-duanya nih. Dari sono makannya pisah, dari sini diajak makan juga.
Jadi main course kita dua nih. Yang mana yang paling bisa kontribusi lebih banyak?
Nunggu PKS.
Oke, baik, baik. Terima kasih.
belakang layarnya bu
Yang paling agak sulit nanti itu adalah komunikasi menentukannya antara SBY dengan Sohibul Iman.
Kalau dengan PAN saya kira tidak terlalu sulit.
Ketika semuanya ditaruh di atas meja dan semuanya menyodorkan yang terbaik, di situ Pertaruhannya. Mudah-mudahan.
Memilih yang harus.
Nggak bisa ngotot-ngototan, oh kami udah 4 tahun misalnya apa.
Kalau harus menang elektoral AHY dong.
Tapi poinnya kita berkoalisi untuk menang.
Oke, baik. Terima kasih Mas Panca, terima kasih Kang Faldo, terima kasih. Prof Ikam, terima kasih banyak.
terima kasih mbak
Sudah di sini pada malam hari ini CNN Indonesia Prime News segera kembali.